Sementara itu, pada pertandingan persahabatan antara tim nasional senior Indonesia dan timnas Fiji.
Kiper Indonesia Andritany Ardiasa terlihat menggunakan jersey bekas.
Hal ini pun menjadi perbincangan publik dan warganet setelah akun Twitter @panditfootball.
Mengunggah sebuah foto yang memperlihatkan bagian punggung Andritany dengan bekas tulisan yang diperkirakan Awan Setho.
Sementara itu Awan Setho adalah mantan kiper timnas U19 era Evan Dimas dan kawan-kawan.